Sekarang jam kerja, kamu malah ke sini. Kamu.
Saya mau ngomong sama kamu.
Ini nggak ngelarang kamu waktu kamu ke.
Sini. Dia cuma ngingetin, sekarang jam.
Nanya gitu ke saya.
Saya memang mau tahu. Saya bangun kesiangan.
Bangun.
Du. Wan. Maaf, saya terlambat.
Enggak, kamu nggak.
Terlambat, saya aja yang datangnya.
Terlalu cepat. Terlalu.
Semangat.
Bukan saya. Semarang.
Semarang, Semarang. Cirebon.
Ledang, ledang. Ledang.
Mau ngopi.
Ini jam kerja.
Gak takut dimarahin bos kecil?
Ini pasti ada yang gak beres.
Hari ini saya mau ke Tasik dulu.
Ngantar istri, urusan bisnis dia.
Kalau ada apa-apa nanti berkabar aja.
Sekarang kan jam kerja.
Tony juga tadi bilang gitu.
Dia nggak bilang boleh atau enggak.
Kayaknya ada sesuatu.
Kamu mau ngelawan Tony?
Sekarang jam kerja.
Kamu malah ke sini.
Kamu juga ke sini.
Tony nggak ngelarang kamu waktu kamu ke sini?
Sekarang jam kerja.
Kenapa kamu datang terlambat?
Kamu disuruh Tony nanya gitu ke saya?
Saya memang mau tahu.
Saya bangun kesiangan.
Subuh udah bangun.
Sambil ngantri kamar mandi.
Saya duduk sambil nonton ceramah di TV.
Terus ketiduran lagi.
Terima kasih, Bi.
Kamu mau ngelawan Tony?
Biarpun kita nggak ada yang dukung.
Tapi kita nggak ada yang bilang keberatan.
Waktu Tony mengajukan diri sebagai pemimpin.
Kita harus konsekuen sama sikap kita sendiri.
Yang waktu itu kita nggak tegas.
Tony udah terlanjur jadi pemimpin.
Cocok gak cocok, kita harus ikut dia.
Yang wajib buat saya itu.
Bukan ikut Tony.
Kamu harus tetap ikut Tony.
Kamu anak buah Tony.
Sekarang udah bukan.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Pamit mau ke mana?
Keluar dari sini.
Kamu gak pamit dulu sama Tony?
Tadi saya perhatiin kamu.
Gerakannya kayak petinju beneran.
Saya waktu tinggal di sini.
Pernah ikut latihan tinju.
Memangnya sekarang tinggal di mana?
Pekanbaru, pulang kampung.
Terus kerja di sana.
Sekarang ke sini buat liburan.
Sekitar semingguan aja.
Di sini masih ada saudara.
Terus, terus, terus, terus. Terus. Ya, cukup. Halo? Kang. Ya. Aos keluar dari terminal. Minta tolong saya nanya Akang. Waktu itu kan disuruh
Kenapa dia keluar dari terminal?
Aos kan tahu.
Kalau balik ke parkiran,
Dia nggak akan tenang.
Saya udah bilang gitu.
Tapi di terminal juga.
Dia udah gak nyaman.
Saya mau pulang dulu.
Kang Murad di mana?
Baru keluar rumah.
Mau ke kebun.
Lihat yang kerja.
Tadinya saya mau ngajak jalan-jalan ke parkiran.
Gak jadi ke kebon?
Atau besok juga nggak apa-apa.
Ke kantor saya dulu aja.
Tapi saya sendiri.
Ujang nggak bisa.